Ya, dan kini kita beralih ke informasi lain terkait lolosnya dua WNI dari penyanderaannya di Filipina.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengaku belum mendapat kronologi lolosnya warga negara Indonesia dari penyanderaan kelompok Abu Sayyaf.
Dan saat ini pemerintah Indonesia tengah fokus untuk memulangkan dua warga negara Indonesia, yakni Sofyan dan Ismail, ke keluarga masing-masing.
Pemulangan akan dilakukan setelah semua proses administrasi dan pengecekan kesehatan di Filipina tuntas.
Jadi setelah informasi kita peroleh semuanya, tentunya kenapa tim dari KBRI Manila dan dari Davao turun adalah untuk mempersiapkan proses pemulangan.
Misalnya mempersiapkan SPLP-nya dan sebagainya.
Begitu informasi sudah dan pemeriksaan kesehatan sudah dilakukan, maka sesegera mungkin beliau akan dipulangkan ke Indonesia.
Keadaannya sehat, alhamdulillah.
Dan hingga Kamis, pihak perusahaan pemilik kapal tunda
Charles belum memberikan keterangan terkait kaburnya ABK dari penyanderaan kelompok Abu Sayyaf.
Ya, perusahaan ini masih menunggu konfirmasi dari pihak yang berwenang.
PT Rusianto Bersaudara selaku pemilik kapal mengaku sudah menerima kabar ini dari Crisis Center.
Crisis Center meminta pihak perusahaan tidak memberikan keterangan resmi sebelum adanya konfirmasi dari pihak berwenang.
Perusahaan hingga kini masih menunggu kepastian mengenai jumlah dan alasan ABK yang kabur.
Seperti yang juga diinfoin sama teman-teman media.
Memang kita mendengarkan atau dapat informasi hal yang sama bahwa.
Satu, dua, atau berapa persisnya kita masih konfirmasi.
Ada yang lepas, soal lepasnya ini apakah lari atau diserahkan, itu lagi dalam proses konfirmasi ke pihak-pihak yang berwenang.
Lebih berwenang untuk memberikan penjelasan atas itu.
Dan kabar soal berhasil kaburnya Sofian dari penyanderaan kelompok Abu Sayyaf.
Ini disambut gembira oleh sang istri di Takalar, Sulawesi Selatan.
Kabar lolosnya Sofian didapatkan dari Kementerian Luar Negeri Indonesia.
Sri Dewi gembira setelah mendapat kabar bahwa suaminya berhasil meloloskan diri dari kelompok Abu Sayyaf.
Sri Dewi merupakan istri dari Muhammad Sofyan, anak buah kapal yang menjadi korban penyanderaan kelompok Abu Sayyaf.
Sofian sekarang dalam perlindungan kepolisian Sulu, Filipina.
Sri Dewi mendapat kabar tentang suaminya dari pihak Kementerian Luar Negeri.
Lewat sambungan telepon.
Pihak pemerintah kemarin juga kami sempat ditelepon dari pihak Menteri Luar Negeri.
Menyampaikan bahwa bersyukur ibu sempat suaminya menyelamatkan diri.
Oh begitu. Jadi dia lolos sendiri atau diselamatkan?
Sempat diselamatkan seorang nelayan.
Bu, jadi rencananya bagaimana ya, Bu?
Setelah mendengar kabar suaminya ini, apakah tetap menunggu di sini kedatangan?
Atau mau dijemput?
Kalau dari pihak diri saya sih.
Sri Dewi tidak akan berangkat ke Jakarta untuk menjemput sang suami.
Ia akan menunggu di rumahnya di Dusun Balang Desa, Bontomanai, Kabupaten Takalar.
Lantaran putra semata wayang mereka yang masih balita dalam kondisi kurang sehat.
Yahya Maulana, Takalar.
Keluarga awak kapal yang meloloskan diri dari sekapan Abu Sayyaf.
Berharap pemerintah segera bertindak.
Dan tindakan tersebut perlu dilakukan agar semua awak kapal tunda Charles bisa bebas dan pulang dengan selamat.
Dari 7 awak kapal tunda Charles yang disekap Abu Sayyaf,
Dua di antaranya berhasil lolos, yaitu Muhammad Sofyan dan Ismail.
Tapi anggota keluarga dua orang itu belum bisa menghubungi dua bekas sandera.
Saat ini mereka hanya mendapatkan informasi dari pihak Kemenlu dan perusahaan melalui telepon.
Terkait perkembangan penyanderaan.
Kamis siang keluarga awak kapal Charles memantau di
Perkembangan di posko korban sandera.
Kawasan Sungai Lais, Kecamatan Sambutan, Samarinda, Kalimantan Timur.
Ya, suami saya salah satu yang termasuk lolos.
Cuman sedih juga dan senangnya itu rasanya kurang sempurna.
Karena keluarga kami belum semuanya bisa pulang gitu kan.
Dan kami masih terus berharap mereka semua bisa dibebaskan juga segera dengan selamat.